Ah, sebenarnya saya ini bukan orang Indonesia.
Saya ini orang Brunei.
Keturunan sultan gitu.
Nah, untuk di Indonesia ini saya bolak-balik gitu.
Jadi sementara-sementara saja.
Ya, saya bisnis dari kapal pesiar.
Saya punya production house juga.
Lalu saya juga.
Udah lo gak usah ngeladenin dia.
Lu mau bertarung sama gue?
Gue gak takut.
Lo tentuin tempatnya di mana.
Lu masih penasaran kan sama gue?
Gue nunggu lu kapan aja.
Kamu siap.
Udah pergi, Lex.
Oke, gini Tante, ada info tambahan.
Kalau nggak salah dengar.
Boy sama Reva mau ikut acara cocok.
Gue bakal aduin ke papi lo kalau papi lo udah pulang.
Hah, siap-siap aja lo bakalan nangis.
Karena gue akan suruh papi lo untuk meminta lo mengundurkan diri.
Oh ya, makasih ya atas informasinya.
Kamu baik banget, kamu udah bantuin tante.
Tante gak tahu harus mengucapkan terima kasih tuh kayak gimana lagi ke kamu.
Saking kamu baik banget mau bantuin Tante Alex.
Tante kalau mau terima kasih gampang aja.
Mendingan tante traktir aku, gimana?
Kamu bisa aja sih.
Aduh, ada-ada aja sih Alec ini.
Oke, itu bisa kita atur lah, Alex, gampang.
Tunggu ada waktu luang ya, Alex.
Oke, ditunggu ya traktirannya.
Oh pasti, kamu tenang aja, Alex.
Hah, kayaknya beneran deh. Ini anak demen banget sama gue.
Wah, gaswat nih.
Oke, gimana kalau malam ini aja, Tante? Kita sekalian ngebahas.
Rencana untuk mengagalkan Boy ikut acara itu.
Tante juga pengennya gitu kan?
Kamu punya ide?
Saya selalu punya rencana, Tante.
Tante traktir kamu hari ini aja sekalian kita omongin rencana untuk.
Karena kalau tunggu nanti malam keburu papinya Reva pulang.
Nanti tempatnya Tante SMS-in aja ke kamu.
waalaikumsalam ibu romleh
Ya Ibu, selamat datang di gubuk saya yang sederhana dan ala kadarnya ini, Bu.
Biasanya orang ngomong gubuk itu merendah ya.
Aslinya mah kayak istana rumahnya ya.
Tapi gue lihat bener bener bubuk tuh.
Eh, mak, gak boleh gitu ah.
Gak enak sama Pak Deddy.
Tapi kok hidupnya cuma di kos-kosan sih?
Sebenarnya saya ini bukan orang Indonesia.
Saya ini orang Brunei.
Keturunan sultan gitu.
Nah, untuk di Indonesia ini.
Saya bolak-balik gitu, Bu.
Jadi sementara-sementara saja.
Karena saya ngurusin bisnis saya yang banyak di sini.
Ya, saya bisnis dari kapal pesiar.
Saya punya production house juga.
Lalu saya juga banyak restoran, rumah makan gitu.
Nah, tanah ibu ini saya jadikan rumah makan, Bu.
Untuk urusan rumah.
Saya tidak ingin bermewah-mewah.
Sudah biasa mewah di Brunei itu, Bu.
Jadi saya cari kesederhanaan saja sih di sini, Bu.
Oh, hebat ya Pak Deddy.
Bisnisnya banyak banget.
Tapi Pak Deddy tetap membumi.
Hidupnya juga sederhana.
Ibu, rasanya tidak enak kalau kita ngobrol sambil berdiri seperti ini.
Lebih baik kita duduk, Ibu.
Lagian di sini tuh ada cacing kremi.
Pak Deddy tahu juga cacing kremi.
Emang gatel tuh.
Silahkan, Ibu. Iya. Di sana, Pak. Ya, ke sana. Mari.
من.
Yu'minuna bima.
أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Bil akhirati hum yuqinun.
Ketemu sama mama gak ya?
Gimana reaksi Raya kalau sampai
Kalau Raya udah ketemu sama mama.
Pasti mama udah nelpon.
Karena mama pasti juga bakal shock banget.
Mudah-mudahan mereka belum ketemu.
Tolong lindungi Raya ya Allah.
Ini Mama ada yang mau ditanyain.
Temen kamu itu.
Yang katanya mau kerja sama butik sama mama.
Gimana? Jadi nggak?
Ini sekarang mama di mana?
Ini Mama lagi di jalan, habis ketemu sama klien.
Tadi rencananya mau ketemunya di butik.
Tapi karena mama telat datangnya, jadi sama Nadia di arrange untuk ketemu di tengah aja.
Dan sekarang udah selesai.
Jalanan juga lancar.
Mama udah ketemu sama anaknya Abah?
Lah itu dia.
Masa gak ketemu juga?
Ini aja mama ninggalin gak enak hati gitu.
Kasian sama Akang Abah lagi nyari-nyariin.
Loh, ih, si Mondi kenapa sih aneh banget ya?